Tim Jatanras Ditreskrimum Polda Jatim menemukan kerangka manusia dalam sumur tua di daerah Geluran Sepanjang, Sidoarjo.
Mayat misterius yang sudah menjadi
Penemuan kerangka manusia ini berawal dari informasi masyarakat yang mencium bau tak sedap dari sumur tua di kawasan Geluran sepanjang Sidoarjo.
Dari beberapa sumur yang ada, polisi mencurigai salah satu sumur yang dibeton.
Dugaan polisi pun tak meleset.
Setelah dibongkar, polisi menemukan sesosok mayat manusia yang sudah menjadi kerangka.
Kondisi mayat tinggal tulang belulang seperti tengkorak, tulang paha, betis, tangan, dan kaki.
Beruntung celana panjang dan kaos yang dipakai korban masih utuh.
Diduga kuat mayat yang sudah menjadi kerangka ini merupakan korban pembunuhan sadis.
Selain ditimbun dengan tanah geragal, sumur tua ini juga dicor dengan beton semen, diduga untuk menghilangkan jejak pelaku.
Diduga ini merupakan korban pembunuhan.
Yang mayatnya itu untuk menghilangkan jejaknya, itu dimasukkan ke dalam sumur tua.
Kemudian ditutup dengan sisa bangunan dan dicor dengan semen untuk menghilangkan jejak.
Untuk mengetahui identitas dan jenis kelamin mayat, petugas mendatangkan tim Disaster Victim Polda Jatim.
Subdit Jatanras juga membentuk 3 tim untuk mencari identitas korban dan keluarganya.
Serta mendeteksi pelaku pembunuhan.
Melihat cara menghilangkan nyawa dan tempat pembuangan.
Polisi menduga pembunuhan sadis ini dilakukan lebih.
Dari satu orang. Lukman Rozak, Surabaya.